Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected, pendaftaran penerimaan peserta didik baru SMP.
Jalur zonasi umum di Kota Surabaya resmi dibuka pada tanggal 18 Juni.
Namun faktanya sistem penerimaan siswa baru yang perdana diterapkan pada tahun ini masih menuai pro kontra.
Sistem zonasi yang hanya menilai dari kedekatan rumah dengan sekolah dianggap tidak adil bagi siswa.
Yang memiliki nilai tinggi namun jauh dari SMP favorit di kota Surabaya.
Penerimaan peserta didik baru atau PPDB zonasi SMP di Kota Surabaya dibagi menjadi dua.
Yaitu sistem zonasi kawasan dan zonasi umum.
Zonasi kawasan hanya dapat diikuti siswa yang memiliki nilai ujian akhir minimal 8.
Sementara sistem zonasi umum, penilaian murni dilihat dari kedekatan tempat tinggal dengan sekolah.
Selasa 18 Juni 2019, pendaftaran PPDB zonasi umum resmi dibuka.
Di salah satu SMP negeri Surabaya, sejak pagi tampak antrean orang tua siswa.
Mereka adalah orang tua yang hendak mendaftarkan anaknya dalam PPDB zonasi umum.
Walaupun sistem pendaftaran bisa secara online.
Namun mereka memutuskan untuk datang langsung ke sekolah agar dapat berkonsultasi secara langsung.
Faktanya, belum semua orang tua paham.
Mengenai sistem yang baru berlaku tahun ini.
Kebanyakan kepingin ke sekolah ini memang ya dibawa anaknya supaya.
Mungkin supaya lebih termotivasi kali ya.
Jadi tidak tahu. Jadi.
Saya juga akan, saya ini Bu, Pak kan bisa daftar dari rumah, enggak harus ke sini.
Enggak, Bu, kita memang kepingin di sini begitu.
Ya sudah, yang penting kita siapkan petugas di sini untuk membantu.
Pendaftaran. Ya.
Sistem zonasi umum ini kian menuai polemik.
Pasalnya, penilaian yang hanya melihat kedekatan jarak rumah dengan sekolah dianggap tidak adil.
Untuk zonasi umum, kuota yang disiapkan 60%.
Keputusan pemerintah untuk penerapan sistem ini juga terkesan mendadak.
Sehingga banyak orang tua dan siswa yang tidak siap.
Tapi kalau saya melihatnya begini.
Untuk anak-anak yang SD, dari TK masuk ke SD.
Oke, boleh diberlakukan zonasi karena mereka baru tahap pertama belajar.
Tapi untuk anak-anak yang sudah masuk SMP dan masuk SMA.
Mereka sudah bisa untuk bersekolah agak jauh dari rumah.
Karena mungkin orang tua mempertimbangkan prestasi.
Memang dari beberapa pembicaraan maksudnya adalah supaya anak-anak yang pintar ini memberikan pengaruh yang baik kepada anak-anak yang lainnya.
Tapi jangan juga lupa bahwa mereka masih anak-anak.

Jadi mereka yang terpengaruh gitu.
Ya ada kendala, Mbak, kalau rumahnya kita nggak deket sama sekolahan yang diinginkan anak-anak.
Sulit, meskipun dana besar.
Nggak bisa masuk yang sudah diangan-angan anak-anak kan mulai dari kemarin-kemarin.
Makanya dia belajar giat, kepingin masuk SMP kawasan, kepingin anu, tapi nggak keterima.
Dalam zonasi umum, jika ditemukan skor jarak rumah ke sekolah sama antar peserta,
Maka yang menjadi penilaian selanjutnya adalah.
Kecepatan waktu daftar.
Setiap siswa diperbolehkan memilih dua pilihan sekolah.
Pendaftaran dibuka hingga tanggal 20 Juni.
Dan pengumuman dapat diakses melalui laman PPDB Surabaya.
Dan ditempel di setiap SMP negeri pada tanggal 21 Juni 2019. Tim Liputan CNN Indonesia.